Ya, kita ke informasi lain kali ini terkait dengan terbaliknya arung jeram pada hari Minggu kemarin di Dunia Fantasi Ancol.
Tiga pengunjung yang mengalami kecelakaan perahu arung jeram terbalik di Dunia Fantasi Ancol, Jakarta Utara.
Masih dirawat di Rumah Sakit Satya Negara Sunter, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Resma Saputra, warga Tambun Bekasi yang menjadi salah satu penumpang perahu arung jeram.
Masih terbaring lemas di ruang perawatan Rumah Sakit Satya Negara.
Resmia terluka di bagian lengan dan kepala.
Menurutnya kejadian terjadi begitu cepat.
Dia dan teman-temannya tak menyangka perahu yang ditumpanginya akan terbalik.
Pihak Ancol telah menanggung biaya perawatan korban di rumah sakit.
Menurutnya, pengamanan wahana arung jeram sudah sesuai standar.
Karena penumpang yang naik perahu tersebut tidak terlepas dari perahu sewaktu terbalik.
Tapi pengamanannya gimana, Bang? Aman sih kalau.
Oh gitu. Karena kan bukan kayak kita lepas atau kita lempar-lempar atau kita mental.
Kita gitu kan, nggak pernah harus berubah sih.
Itu udah bertanggung jawab ya?
Tanggung jawab ya.
Itu awalnya ombaknya gede atau gimana sih, Bang?
Enggak sih, biasa sih emang musibah kita nggak ada yang tahu sih.
Tapi udah safety semua.
Sementara itu, Kepolisian Resor Metro Jakarta Utara.
Masih menyelidiki peristiwa terbaliknya perahu arung jeram di Dunia Fantasi Ancol, Jakarta Utara minggu kemarin.
Yang menyebabkan 7 orang mengalami.
Saat ini sebanyak 7 saksi masih dalam pemeriksaan pihak kepolisian.
Guna penyelidikan lebih lanjut.
Ketujuh saksi yang diperiksa terdiri dari pihak Ancol dan juga korban.
Mereka diperiksa untuk dimintai keterangan.
Guna mengetahui penyebab kecelakaan tersebut.
Akibat peristiwa tersebut, 7 penumpang mengalami luka di bagian tangan dan wajah.
Dan dilarikan ke Rumah Sakit Satya Negara Sunter Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Hingga hari ini tiga korban masih dalam perawatan.
Sementara 4 lainnya sudah diperbolehkan untuk pulang. Perlu kami sampaikan bahwa berkaitan dengan kejadian di Wahana Ancol kemarin, saat ini masih dalam proses penanganan kita. Ada 7 saksi yang saat ini
Pemeriksaan, kemudian dari 7 korban saat ini 4 sudah kembali dan 3 masih dilakukan perawatan. Dari pihak Ancol kemarin sudah menyampaikan akan bertanggung jawab secara penuh berkaitan.
Dengan pengobatan para korban.
Untuk proses masih dalam proses penyelidikan kita.
Saat ini masih kita lakukan penanganan.
Ya, selanjutnya kita akan mengetahui bagaimana perkembangan informasi.
Terkait pihak kepolisian yang hingga saat ini masih menyelidiki.
Penyebab terbaliknya perahu di wahana Arung Jeram.
Yang melukai 5 pengunjung di Dunia Fantasi Ancol, Jakarta.
Untuk mengetahui seperti apa perkembangan penyelidikan,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Selamat pagi, Albi.
Bagaimana sejauh ini perkembangan penyelidikan insiden dari wahana
Arung jeram di Dufan Ancol ini?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Aldi.
Terkait dengan insiden yang dialami oleh sedikitnya 5 orang pengunjung.
Dari wahana arung jeram yang ada di dunia fantasi Taman Impian Jaya Ancol.
Pada hari Minggu kemarin.
Sampai saat ini pihak dari kepolisian Polres Metro Jakarta Utara.
Masih terus melakukan penyelidikan terkait dengan insiden yang terjadi.
Ada sedikitnya 7 orang saksi yang nantinya akan dipanggil.
Kemudian untuk diperiksa ataupun dimintai keterangan terkait insiden tersebut.
Mulai dari pihak operator ataupun.
Pengendali dari wahana arung jeram pada saat kejadian.
Lalu pihak teknisi dan juga pihak dari manajemen Dunia Fantasi sendiri.
Memang sampai saat ini belum ada satu orang pun yang ditetapkan.
Sebagai tersangka akibat insiden ini.
Tetapi memang pihak kepolisian terus melakukan penyelidikan.
Sampai saat ini memang belum ada informasi apakah
Wahana Arung Jeram sendiri sudah bisa dibuka untuk umum.
Karena memang proses penyelidikan masih terus berjalan.
Karena informasi terakhir setelah kejadian terjadi pada hari Minggu,
Tanggal 22 Oktober 2017 lalu.
Sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Wahana tersebut.
Langsung diamankan dan juga langsung ditutup.
Bagi para pengunjung yang sudah mengantri.
Ataupun sudah datang ke dunia fantasi sendiri.
Dan memang sampai saat ini.
Lima orang yang mengalami luka-luka sebelumnya.
Sudah dirawat di Rumah Sakit Satya Negara Jakarta Utara.
Di mana sebenarnya ada 7 orang korban.
Tetapi 4 di antaranya sudah diizinkan pulang.
Sementara 3 yang mengalami luka cukup parah di bagian kepala.
Dan juga mengalami lecet lecet dan juga memar.
Masih dirawat secara intensif di Rumah Sakit Satya Negara.
Dengan tanggungan biaya dari pihak Dunia Fantasi.
Sendiri. Dan sampai saat ini memang pihak dari Taman Impian Jaya Ancol.
Juga belum memberikan keterangan secara resmi.
Mengenai bagaimana sebenarnya kronologi yang terjadi.
Dan juga bagaimana insiden ini bisa terjadi.
Memang secara historis pihak dari Taman Impian Jaya Ancol.
Juga dulu beberapa kali pernah mengalami sejumlah insiden.
Walaupun tidak mengakibatkan korban meninggal.
Ataupun luka-luka yang cukup serius.
Tetapi ini merupakan salah satu teguran.
Ataupun salah satu peristiwa yang memang harus.
Adanya perawatan-perawatan dari sejumlah alat-alat.
Ataupun mesin-mesin dari sebuah wahana.
Yang memang sudah berumur cukup lebih dari 10 tahun.
Seperti itu, Lady dan juga Aldi.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama melaporkan.